Hujan deras yang mengguyur Kota Bandung, Jawa Barat pada Senin sore kemarin menyebabkan sejumlah jalan utama banjir.
Ketinggian air bahkan mencapai 1,5 meter. Lalu lintas pun bisa kita duga ya lumpuh total.
Bahkan di kawasan Pagarsih, Bandung, ada dua kendaraan hanyut terbawa arus banjir.
Dan ini juga yang menjadi viral di beberapa sosial media.
Tak ada yang bisa dilakukan warga saat mobil ini terseret arus deras yang berasal dari luapan Sungai Citepus.
Warga menyebut banjir terjadi begitu cepat, meski kawasan Pagarsih diguyur hujan dengan intensitas rendah.
Dan ini menurut saya ini yang paling besar. Banjir yang paling besar. Ini sungai apa ini Pak emang Pak? Citepus. Tapi sering memang kalau hujan besar dari sini juga banjirnya kayak gini. Enggak.
Di sini nggak terlalu hujannya segini, Kang. Jadi kalau dari utara hujan besar, ya udah kita dapat hujan kiriman.
Senin petang, banjir mulai surut. Namun para warga harus membersihkan rumah dan toko mereka yang sebelumnya terendam banjir.
Wilayah Paster juga terendam banjir.
Kiriman air dari kawasan yang berada di dataran tinggi menyebabkan
Drainase yang bermuara di kawasan Paster meluap.
Banjir menyebabkan lalu lintas macet hingga kendaraan antre sepanjang 4 km dari dan menuju kawasan Pasteur.
Freddy Bangun, Bandung.